Sejumlah anggota Polairut Nusa Tenggara Timur menemukan bunker di Pulau Pemana Besar,
Kabupaten Sikka. Di dalam bunker itu tersimpan 101 karung pupuk seberat lebih dari 2,4 ton yang
Diduga sebagai bahan baku bom ikan. Penemuan bunker ini berdasarkan informasi dari tersangka.
Penjual detonator bom yang ditangkap polisi di Pantai Paloh, Flores Timur. Dalam penggerebekan
Itu, polisi juga menangkap AA dan INS serta sejumlah orang yang diduga menjadi pembeli pupuk.
Dan membangun bunker. Polisi menduga komplotan ini mengendalikan penjualan bom ikan ke sejumlah
Provinsi, di antaranya ke Sulawesi Selatan dan Nusa Tenggara Barat, selain di seluruh wilayah NTT. Pupuk untuk
Bom ikan ini diawali dari kronologis adanya pengungkapan kasus penemuan penjualan detonator.
Dan 2 kg bubuk yang kemudian.
Dikembangkan sehingga menemukan 101 karung atau sekitar 2.